Visi Komjen Tito Karnavian dalam mempertahankan keamanan negara menjadi salah satu topik pembahasan pada uji kelayakan dirinya di depan Komisi 3 DPR hari Kamis kemarin.
Tito pun sempat membagi teori yang dia yakini efektif dalam menghadapi aksi terorisme di tanah air.
Di dalam penanganan terorisme sebetulnya ada dua mekanisme utama.
Strategi utama pertama adalah soft approach, yang kedua adalah hard approach.
Soft measures itu bisa political negotiation, seperti negosiasi politik dalam kasus misalnya GAM dengan Jakarta, itulah politik, penyelesaiannya adalah politik, negosiasi.
Kemudian ada juga yang economic development, seperti di beberapa tempat, seperti di Papua saya kira yang paling tepat adalah economic development, soft measures-nya.
Tapi khusus yang berhadapan dengan ideologically motivated terrorism.
Terorisme yang dimotivasi oleh faktor ideologi, maka counter ideologi adalah hal yang paling penting dalam soft measures.